Gunung berapi Ile Lewotolo di Kabupaten Lembata, Nusa Tenggara Timur mengalami erupsi pada Rabu malam.
Erupsi yang terjadi berulang kali sejak Rabu sore ini menyebabkan gunung api berstatus waspada.
Berdasarkan data Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi,
Erupsi terjadi pukul 20.16 waktu Indonesia Tengah.
Dengan tinggi kolom abu sekitar 500 meter di atas puncak.
Kolom abu dengan intensitas tebal itu condong mengarah ke arah barat.
Erupsi disertai lontaran lava pijar dengan radius hingga 400 meter dan disertai dentuman yang kuat.
Kepala Pos Pemantauan Gunung Ile Lewotolok menyampaikan erupsi pertama kali terjadi pada pukul 16.23 waktu Indonesia Tengah.
Status gunung berapi ini kini di level waspada.
Masyarakat dihimbau tidak melakukan aktivitas di sekitar Gunung Ile Lewotolok dalam radius 2 km.
Dengan durasi gempa 84 detik. Terjadi pada pukul 16.23 WITA. Dengan tinggi kolom abu teramati 500 meter di atas puncak, dominan abu teramati condong ke arah barat, barat laut. Sampai dengan saat ini status Gunung Api Ile Lewotolok masih di level 2 waspada.